jadi dua bulan dulu
Sejumlah petugas medis di Rumah Sakit Ibu dan Anak Cahaya Bunda Kota Cirebon.
Sibuk tepat di tanggal cantik 12.
Pasalnya, tepat di tanggal cantik ini,
Sebanyak 12 bayi lahir di rumah sakit ibu dan anak tersebut.
Dari semua bayi yang lahir di tanggal cantik ini,
Di antaranya lahir secara sesar.
Sementara tiga bayi lainnya melewati persalinan normal.
Orang tua bayi mengaku dengan kelahiran di tanggal cantik ini.
Merupakan kebahagiaan tersendiri.
Karena selain mudah diingat,
Juga karena jarang bisa menemukan momentum serupa.
Prosesnya semuanya lancar.
Sendiri keinginan apa memang sudah waktunya, Mbak?
HPL-nya emang tanggal 12-an ini.
Jadi tanpa direncanakan.
Senang, Mbak, tanggal cantik seperti ini, Mbak?
Alhamdulillah seneng banget, kayak dapat bonus.
12 12 2020. 8.
Bayi berjenis kelamin laki-laki dan 4 perempuan ini.
Semuanya dalam kondisi sehat.
12 kelahiran, 8 laki-laki, 4 perempuan.
Terus ada yang persalinan normal, ada.
Sedangkan sesarnya ada 9.
Yang sesar permintaan atau gimana itu, dok?
Pasien, tapi semuanya juga memang atas indikasi medis.
Ke-12 bayi tersebut masih dalam pemantauan tim perawat bayi rumah sakit.
Kok sudah di depan nomor 15 sih?
Merayakan ulang tahun pertama putranya pada tanggal cantik 12.
Seorang ibu merayakan dengan berbeda.
Yaitu dengan membagikan 30 kantong ASI kepada para ibu dan bayi.
Yang membutuhkan di Kampung Dolanan tepi Stasiun Sidotopo Dipo, Surabaya, Jawa Timur.
Shirley Lembono memilih merayakan ulang tahun putranya, Jason Miles, dengan cara ini.
Karena ia ingin mengajari anaknya berbagi dengan sesama sejak usia dini.
Shirley yang juga dikenal sebagai seorang selebgram ini.
Sudah lama menjadi donatur ASI kepada ibu-ibu yang membutuhkan.
Aku mikir kayaknya kan butuh juga di kampung dolanan.
Banyak anak-anak kecil, baby.
Terus aku ya mikir, oh apa juga bawa ASI aja ya, mungkin ada yang butuh.
mungkin ada yang butuh
Buat ada yang butuh. Karena aku ingin mengajarkan.
Jason tuh berbagi di ulang tahun yang pertama, jadi kayak
Kayak sosial gitu.
Apalagi kan kayak pandemi gini nggak boleh kayak ada keramaian, habis gitu.
Pesta kan nggak mungkin. Jadi.
Selain membagikan ASI, Shirley juga membagikan bingkisan untuk anak-anak kurang mampu di Kampung Dolanan.
Tepat di tanggal cantik kemarin, Kampung Dolanan yang dikenal sebagai salah satu kampung
Yang masih melestarikan permainan tradisional ini juga merayakan ulang tahunnya yang keempat.
Tim Liputan.
Cnn Indonesia.